Anda kembali di CNN Indonesia Today, warga DKI Jakarta yang memiliki kendaraan roda 2 dan roda 4 harus bersiap.
Karena pada tanggal 13 November 2021 nanti, kebijakan uji emisi mulai diberlakukan.
Dan bagi pengendara yang belum melakukan uji emisi atau tidak lolos uji emisi akan dikenakan sanksi yang berlaku.
Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta mengeluarkan kebijakan untuk memberikan sanksi terhadap kendaraan bermotor.
Baik roda 2 dan roda 4 yang tidak lolos uji emisi.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi polusi udara khususnya di ibu kota.
Untuk memudahkan kendaraan roda 2 untuk melakukan uji emisi.
Dinas Lingkungan Hidup telah menyediakan 15 titik lokasi untuk pengujian emisi.
Baik, terkait uji emisi di DKI Jakarta ini langsung saja kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar.
Di lokasi uji emisi di Jakarta Barat.
Selamat pagi Reza, saat ini bagaimana jalannya uji emisi dan prosedur
Yang harus dilakukan untuk kendaraan roda 2 dan roda 4?
Selamat pagi Aldi dan juga saudara.
Betul sekali bahwa pengendara kendaraan bermotor roda 2 dan roda 4 harus bersiap.
Karena nanti pada tanggal 13 November 2021.
Kebijakan uji emisi mulai diberlakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kebijakan uji emisi ini tertuang dalam Pergub nomor 66 tahun 2020.
Tentang uji emisi gas buang kendaraan bermotor.
Bahwa uji emisi ini diperlukan untuk mengurangi polusi udara di DKI Jakarta.
Selain itu juga dapat untuk mengetahui apakah mesin kendaraan kita.
Dalam kondisi yang prima untuk dilakukan perjalanan atau tidak.
Aldi dan juga saudara, saya akan memperlihatkan kepada Anda.
Bagaimana proses uji emisi yang dilakukan kepada kendaraan roda 2.
Di tempat di mana saya melaporkan saat ini.
Saat ini sudah ada motor yang sedang disiapkan untuk uji emisi.
Nantinya akan ada alat pendeteksi gas.
Yang akan dihubungkan kepada knalpot.
Nantinya setelah dipasangkan.
Membutuhkan untuk waktu 5 menit saja.
Untuk mengecek apakah kendaraan ini.
Lolos uji emisi atau tidak.
Dapat dilihat juga di belakang motor ini ada mesin yang menghubungkan.
Apakah kendaraan tersebut lolos uji emisi atau tidak.
Melewati ambang batas mesin.
Dan juga melewati batas pencemaran udara nantinya.
Juga setelah itu akan diberikan surat.
Berupa bukti uji emisi yang akan saya perlihatkan kepada Anda.
Jadi ini adalah surat bukti lolos uji emisi yang dapat diperlihatkan.
Kepada pihak polisian yang nantinya akan memberikan mulai penilangan.
Mulai tanggal 13 November.
Nantinya untuk para pengendara yang tidak lolos uji emisi.
Atau belum melakukan uji emisi akan dikenakan sanksi.
Berupa tilang yang tertuang dalam pasal 285 dan juga pasal
Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2000.
Di mana dijelaskan di situ bahwa denda maksimal yaitu sebesar
Untuk kendaraan bermotor roda 2.
Dan juga Rp500.000 untuk kendaraan roda 4.
Aldi dan juga saudara, dapat saya sampaikan juga.
Bahwa proses uji emisi yang dilakukan di bengkel.
Di bilangan Dewi Sartika ini.
Yaitu ada tiga pos.
Yang pertama adalah pos registrasi, yang kedua adalah pos antrian.
Dan yang ketiga adalah pos uji emisi yang diberlakukan saat ini.
Di mana saya berdiri.
Nantinya para pengendara harus datang jam 6.30 pagi.
Dan hanya ada 50 kuota saja setiap harinya.
Lalu Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta juga terus mensosialisasikan.
Mengenai kebijakan uji emisi ini, Aldi.
Mereka terus memberikan beberapa titik pelayanan uji emisi.
Yang nantinya diberikan kepada pengendara kendaraan bermotor roda 2 dan juga roda 4.
Untuk biaya sendiri di tempat saya melaporkan yaitu
Rp4.000 saja untuk kendaraan bermotor roda 2.
Dan hanya memakan durasi 5 menit saja untuk pengecekan uji emisi ini.
Dan untuk kendaraan roda 4 dipatok seharga Rp150.000.
Reza, tadi dikatakan banyak kendaraan, pemilik kendaraan yang mengeluh.
Karena tidak beraturannya lokasi uji emisi ini.
Anda melihat saat ini bagaimana menjelang nanti sudah diberlakukan sanksi pada 13 November.
Apakah sudah mulai teratur proses alur perjalanan kendaraan?
Baik Aldi, tadi saat kami sampai di bengkel ini juga terlihat banyak sekali.
Para warga yang akan melakukan uji emisi.
Namun karena terbatasnya kuota, jadi tidak semua warga dapat melakukan uji emisi.
Padahal mereka harus melakukan uji emisi sebelum tanggal 13 November 2022.
Terkait dengan lancarnya lalu lintas nantinya bagaimana?
Saya perlu sampaikan juga bahwa nantinya uji emisi ini akan terintegrasi.
Dengan disintervasi tarif parkir yang begitu tinggi.
Jadi nantinya bagi para pengendara yang belum melakukan uji emisi.
Atau tidak lolos uji emisi, mereka dikenakan tarif parkir yang lebih tinggi.
Yaitu sebesar Rp7.000 dan itu berlaku di beberapa titik di DKI Jakarta.
Lalu ada juga di Terminal Kalideres, Pasar Majestic, dan juga Samsat Jakarta Barat.
Semoga bisa memberikan kabar yang baik ya bagi para pengguna kendaraan.
Agar bisa memilih lokasi uji emisi mana yang tidak.
Agar tidak jadi penumpukan untuk uji emisi kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Terima kasih Reza Siregar, produser lapangan CNN Indonesia, melaporkan.